Namanya patah hati. Non, Non tenang aja deh, Non. Kalau soal perasaan aku, nanti aku.
sampai jumpa di video selanjutnya
Semangat mau deketin Reski. Ya lu harus buru-buru. Jangan lama-lama nanti kehilangan dia lagi. Iya, Man. Nah, sekarang kamu ngeliat aku. Kamu mau
Siapa yang nganterin kamu ke kelas? Aku... Pakai ditanya lagi. Ya pilih gue lah. Masa sih, Amira? Pilih dia. Ada Zahira. Jadi Arman pasti ngelakuin ini semua buat Zahira. Dia pasti pengen Zahira bisa sama
sampai jumpa di video selanjutnya
Sama sopir sih daripada sama Rizky? Padahal kan Rizky di kampus ini. Sopir. Dia milih sopir. Man, Man, Arman, Arman berhenti dulu, Man. Aku nggak serius ngomong kayak tadi ya, Man.
Aku ngelakuin ini cuma supaya Rizky nggak ngikutin aku terus. Ya supaya Rizky bisa sama Zahira. Kamu juga maunya kayak gitu kan? Kamu mau

Sekarang wajah Amira jadi berharap kayak begini. Aku nggak tega bohongin dia. Jangan bercanda kok. Ya udah, ini kelas kamu kan? Ya udah, aku cabut dulu ya. Aku masih nggak ngerti. Kenapa
Sikap Arman tadi kayak gitu ke aku? Apalagi dia juga nggak mau bilang alasannya kan? Apa jangan-jangan Arman? Enggak, enggak, enggak. Aku nggak boleh GR kayak gini. Arman kan cinta mati sama Zahira. Mana mungkin tiba-tiba perasaannya jadi
Berubah. Mungkin emang tadi dia nggak bermaksud apa-apa kali. Tolol nih, tolol. Ngapain sih aku terpengaruh sama omongannya Rizky? Apalagi kan aku tahu.
Perasaannya Amira kayak gimana sama aku? Kalau begini kan berarti aku sama aja mainin hatinya.
Amira. Padahal Amira tuh sama sekali nggak pantas diperlakukan seperti ini.
Itu gadis.
Yang baik. Nggak seharusnya aku bicara sesuatu yang nggak benar mengenai perasaan aku ke dia. Man, gimana tadi sama Mira? Kamu tahu nggak, Man? Aku salut banget sama sikap
Kamu tuh hebat, Man, bisa bersikap kayak gitu sama Amira. Kamu tuh secara tidak langsung kayak

Jadian kok sama Mira, aku justru malah.

Jangan sama sekali.
tapi sebenarnya ngapain sih lo pura pura jadi mahasiswa beasiswa segala
di mana mana orang miskin nyaru jadi orang kaya
tapi lo aneh malah nyaru jadi orang susah

Sih lu pura-pura jadi mahasiswa beasiswa segala. Di mana-mana orang miskin nyaru jadi orang kaya. Tapi lu aneh, malah nyaru jadi orang susah. Aneh. Udah deh, lu nggak usah banyak tanya.
Ini semua kan gara-gara anaknya si Prabu Wijaya itu.
Dasar cewek aneh.
Terpaksa deh gue merendahkan diri kayak gini.
Harus pura-pura jadi orang miskin.
Padahal kan tampang gue jelas-jelas tampang orang kaya.
Kalau bukan demi balas dendam bapak gua ke Prabu Wijaya.
Kamu ngapain di sini?
Ya aku juga tahu ini kuliah.
Emang kamu kelasnya di sini ya?
Suka-suka aku dong.
Mau masuk kelas mana?
Kalau Arman yang ada di sini.
Udahlah, nggak usah ngelak.
Kalau misalnya Arman ada di sini.
Kamu nggak nanya kan?
Ada di sini.
Eh, jangan bego-bego deh.
Omongan kamu dari tadi tuh gak penting, tau gak?
Masa Arman nggak penting?
Kalau nggak penting, kenapa kamu pilih dia?
Daripada aku tadi.
Malu tau gak?
Aku juga bingung ya sama kamu ya.
Ngapain sih kamu milih dia?
Udah hitam, jelek, bau.
Arman nggak bau.
Lagian kamu ngapain sih harus jelek-jelekin dia?
Eh, kamu ngomong kayak gitu karena kamu gak suka kan sama dia?
Emang dia salah apa sih sama kamu?
Salah dia tuh banyak banget, tau gak?
Aku aja ngeliat mukanya males.
Saudara bisa tenang nggak?
Pak, Bapak bisa tenang nggak, Pak?
Kok bawa aku?
Saudara, putra pemilik kampus ini.
Tapi bukan berarti saudara bisa kurang ajar.
Saya tidak perlu mahasiswa seperti kamu.
sinilah yang kondisinya dia scientific
terima kasih sudara